Pemulangan ratusan pekerja migran Indonesia bermasalah atau PMIB yang dideportasi Malaysia.
Menggunakan kapal laut KM Dharma Rucitra 9 dari Pelabuhan Dwikora Pontianak.
Menuju Pelabuhan Tanjung Emas Semarang pada Sabtu.
Sebanyak 127 orang yang dipulangkan wajib mengikuti prosedur protokol kesehatan COVID-19.
Meski sebelumnya telah menjalani rapid test ataupun karantina.
Penerapan protokol kesehatan COVID-19 juga diberlakukan di atas kapal dengan penerapan jarak fisik.
Satgas Angkutan Laut Percepatan Penanganan COVID-19 Lantamal 12 Pontianak.
Diwakili Asisten Operasi Kolonel Laut Rizaldi mengatakan,
MIB atau TKI non prosedural yang dipulangkan sejak Mei 2020 adalah yang kelima kalinya.
Dengan total mencapai 478 orang.
Pada awalnya sudah dilaksanakan pengecekan rapid test oleh Dinas Sosial maupun dari Dinas Kesehatan KKP.
Tapi sebelum pemberangkatan kita perlu pengecekan kembali.
Untuk indikasi awalnya adalah suhu tubuh.
Manakala dari hasil pemeriksaan suhu tubuh itu mengindikasikan atau menunjukkan gejala-gejala.
Mengarah atau diduga akan adanya terpapar COVID-19.
Maka kita akan pisahkan untuk diperiksa ulang.
Dalam waktu dekat, TNI AL juga siap mengerahkan KRI bertipe Landing Platform Dock atau LPD.
Yang memiliki kapasitas 600 penumpang dan kru, lengkap dengan fasilitas rumah sakit di dalamnya.
Untuk membantu pemulangan pekerja migran Indonesia.
Bila gelombang deportasi terus terjadi dari Malaysia.